Dan kami telah terhubung dengan Kepala Teknik dan Operasional CNN Indonesia, Angga Lingga Hemawan di Mekah, Arab Saudi.
Selamat sore waktu Indonesia, Angga. Apakah jemaah calon haji sudah mulai melakukan persiapan untuk wukuf di Arafah?
Selamat sore, Rifana, waktu Jakarta, selamat siang waktu Saudi.
Saat ini saya berada di Wisma Transit Jamaah Haji dari rombongan saya.
Di Wisma Transit ini dilakukan beberapa pemantapan-pemantapan terkait kebutuhan dari jamaah haji dalam pelaksanaan ibadah haji.
Jadi di Wisma Transit ini juga terdapat pemantapan secara mental ya gitu. Jadi ada tausiah-tausiah untuk menguatkan lagi mental dari

Persiapan-persiapan sudah dilakukan oleh pemerintah Arab Saudi, tenda-tenda sudah berdiri di area Arafah, toilet-toilet juga sudah dipersiapkan.
Begitu juga di area Musdalifah dan juga di area Mina.
Yang nantinya jamaah haji dan setelah wukuf akan melakukan mabit di Musdalifah dan mengambil kerikil-kerikil.
Kemudian jemaah haji akan melakukan lempar jumroh di Mina.
Angga, bagaimana kondisi jemaah calon haji jelang wukuf di Arafah?
Kita tahu bahwa suhu di sana cukup ekstrim ya, cukup panas, mencapai lebih dari 40 derajat.
Seperti termonitor oleh saya saat ini suhu sekitar 43 derajat Celcius di area sekitar Mekah ini.
Perbedaan suhu yang cukup drastis ini antara Indonesia dan Arab Saudi.
Ini merupakan tantangan bagi jemaah haji Indonesia.
Petugas-petugas PPIH dan juga kesehatan selalu menyarankan kepada jamaah haji untuk lebih banyak minum air putih.
Kemudian makan buah dan multivitamin serta tetap menjaga stamina untuk tidak keluar di jam-jam yang dengan suhu yang cukup tinggi ini.
Terima kasih Kepala Teknik dan Operasional CNN Indonesia Angga Lingga Hemawan atas laporan lengkap Anda.
Selamat bertugas dan selamat menunaikan ibadah haji di Tanah Suci.